Awal informasi dari Sulawesi Selatan, tim intelijen Kejaksaan Negeri Kota Makassar.
Menciduk tersangka dugaan korupsi pembangunan gedung perpustakaan Kota Makassar.
Tersangka ditemukan bersembunyi di plafon rumahnya.
Adu mulut terjadi di depan rumah tempat bersembunyinya. Lagi penyidikan ini, masa saya
Salah seorang tersangka dugaan korupsi pembangunan perpustakaan Kota Makassar pada Rabu malam kemarin.
Penjemputan paksa dilakukan setelah tersangka bernama Ridana berulang kali mangkir dari pemanggilan pemeriksaan.
Upaya penangkapan berlangsung alot hingga 9 jam lamanya.
Petugas akhirnya menemukan tersangka bersembunyi di plafon rumah tersebut.
Setelah diperiksa, tersangka langsung dibawa ke tahanan Lapas Gunung Sari, Makassar.
Tersangka Aridana diduga terlibat dugaan korupsi pembangunan gedung perpustakaan Kota Makassar.
Yang merugikan negara hingga 3,9 miliar rupiah per tahun anggaran 2000.